Informasi seputar blusukan Presiden Jokowi.
Jadi di sela kunjungan kerjanya kemarin di Kalimantan Timur,
Presiden Joko Widodo menyempatkan untuk belusukan.
Sekaligus berbelanja di pusat perbelanjaan di Kota Balikpapan.
Memang Pak Jokowi ini, Presiden Jokowi ini sangat senang ya shopping.
Karena kan kita pikir simbol negara ini selalu belanja yang barang-barang bermerek.
Tapi ternyata tidak ya Prap ya, begitu belusukan langsung belanja.
Nah, Presiden Jokowi ini datang dengan menggunakan jaket bomber.
Yang sedang menjadi tren.
Dan kedatangan Presiden Jokowi ini tentu saja membuat heboh pengunjung mal.
Jokowi tiba di Balikpapan hari Minggu sore.
Dan langsung memilih keliling kota Balikpapan.
Di antara tempat yang dikunjunginya adalah pusat perbelanjaan E-Walk Balikpapan.
Kehadiran Jokowi yang tiba-tiba ini membuat histeris pengunjung mal.
Para pengunjung langsung mengerubungi Jokowi untuk berebut salaman.
Ataupun foto bersama.
Jokowi pun sempat melayani permintaan pengunjung.
Sambil berkeliling dan berbelanja di mal tersebut.
Oh, tadi beli sendal sama kaos dalam.
Kaos dalamnya berapa tadi?
6 sama sendalnya satu.
Siapa aja Bang ya tadi ada dua.
Yang satu untuk anak, satu untuk saya.
Tiga untuk saya, tiga untuk anak.
Selain untuk berbelanja,
Jokowi juga mengaku kunjungannya ke mal.
Untuk melihat pergerakan perekonomian secara real di Kalimantan Timur.
Terutama di Kota Balikpapan.
Menurutnya, keramaian di pusat perbelanjaan menunjukkan pergerakan ekonomi yang positif.
Usai memberikan keterangan kepada wartawan,
Jokowi kembali melayani para pengunjung untuk foto bersama.
Sebelum meninggalkan pusat perbelanjaan tersebut.
Irwin Hiroshi Masayuki, CNN Indonesia.
Nah, gitu katanya.
Tapi kalau dilihat tadi ya.
70%. Oh, jadi ternyata jadi presiden tetap harus cari diskonan juga ya.
Itu sih begitu dekatnya Presiden Joko Widodo dengan kita nih rakyat-rakyat biasa.
Jadi itu dia kenapa banyak orang yang sangat senang dengan kepemimpinannya seorang Joko Widodo ya, Prap.
Dan juga sosoknya yang sederhana.
Walaupun juga tentu banyak menuai kritikan juga.
Seperti misalnya tentang keamanan apa namanya protokoler negara.
Kemudian juga ada pertanyaan yang cukup nyinyir misalnya.
Di istana tidak disediakan ya kaos dalam?
Emang nggak disiapin juga ya?
Sampai sebanyak itu loh beli sana sini.
iya itu dia pak kajet
Tetapi apa pun itu, ini adalah sebuah bentuk komunikasi dari Presiden untuk bisa lebih dekat dengan rakyatnya.